Ya siap, siap. Langsung meluncur.
Pur, saya pinjam helm kamu dulu ya.
Ya Allah, Tis. Woi, helm gue.
Eh, Tis, lu kenapa sih makan kayak orang kalap gitu?
Saya lagi buru-buru.
Kalau mau ngomong tuh ditelen dulu makanannya.
Pok, nasi uduk 2, pakai telur 2, perkedel 2, gorengannya 2.
Pokoknya semua serba dua.
Soalnya dari semalam saya belum makan nasi, Pok.
Pas bangun tidur, perut saya bunyi. Kerucuk, kerucuk, kruk.
Tadinya saya mau ngomong, cuman keduluan sama Pur.
Nyampe. Oh. Aduh, Yang. Aduh, Yang, Yang. Yang. Aduh, elah, ada-ada aja sih ah.
Bang, kok tiduran di situ? Abang jatuh. Kok bisa jatuh? Ih, banyakan nanya, tolongin buruan.
Perasaan pindah rumah mulu, banyak duit kali ya dia. Justru gara-gara gak ada uang.
Pur, saya duluan ya. Mulai hari ini saya diminta antar jemput sama Neng Rika.
Wah, yang bener lu. Bener, hebat kan? Hebat apaan? Terus istri lu gimana?
Kata bapak saya, kalau lagi makan jangan bicara.
Tuh kan, bener kata bapak saya.
Bang, sekarang udah boleh nanya.
Kok bisa jatuh dari kursi?
Assalamualaikum, selamat pagi Neng Rika.
Waalaikumsalam, pagi juga kakak.
Kok manggilnya kakak lagi?
Kemarin kan sudah manggil Aa.
Panggilnya kakak aja ya, biar lebih gimana gitu.
Ya udah, gak apa-apa dipanggil kakak juga.
Neng Rika udah sarapan?
Nasi goreng, Kakak.
Pakai telur atau pak.
Maaf kakak, kalau kita ngobrol terus lama-lama jadi telat.
Maaf, kalau begitu ayo berangkat sekarang.

Naik, katanya takut telat.
Kalau mau nganter sampai tempat kerjanya Rika, kita butuh helm satu lagi, Kakak.
Neng Rika pakai helm saya aja.
Kalau Rika pakai helm, terus kakaknya enggak, tetep ditilang, kakak.
Pelan pelan apa, Pur?
Masya Allah, Pur, jangan lebar-lebar apa.
Bentar ya, Bang.
Enggak, sekarang udah pindah rumah lagi, tapi masih di daerah Rawabebek.
Kok mendadak banget?
Oh, sekalian ulang tahun dia.
Gak ada kerjaan kok.
Sarah, temen SMA Tati.
Ada yang ulang tahun.
Katanya mau nraktir.
Adam yang dulu sering ngedeketin lu.
Mas Pur lagi di pangkalan.
Pur, saya pinjam helm kamu dulu ya.
Ya Allah, Tis.
Udah belum, Bang?
Kenapa sih Tati gak boleh ketemu sama temen temen Tati?
Ya kan kita baru pindahan.
Lu lihat masih berantakan.
Iya, tapi kan Tati kangen sama teman-teman Tati.
Terutama sama Sarah.
Kangen sama Sarah apa lu kangen sama si Adam?
Sama Sarah, Bang.
Bilang aja kalau lu kangen sama si Adam.
Ya udah kalau abang maksa.
Tati kangen sama Adam.
Abang mau ke mana?
Katanya mau beresin rumah.
Kok malah bawa helm?
Abang mau bersihin rumahnya pakai helm.
Biar nggak kelilipan lagi.
Aman gua.